Aku di mana sekarang, Dis?
Loh, kamu kan ada di hotel.
Kemarin kan Dika nelpon aku.
Dia bilang kamu mabuk berat.
Beri aku kekuatan ya Allah.
Damar, kamu bangun dong.
Kamu udah bangun kan?
Emangnya kamu nggak mau keluar?
Nggak mau sarapan?
Nggak.
Yes. Liza, aku di mana sekarang, Lis? Loh, kamu kan ada di hotel.
Kemarin kan Dika nelpon aku.
Dia bilang kamu mabuk berat.
Makanya aku sama dia bawa kamu ke hotel.
Abis, aku kan cewek pemalu.
Dika ini kurang ajar.
Kenapa gue bisa di sini, Di?
Kenapa gue bisa di sini sekarang?
Lu mabuk berat.
Terus sekarang kenapa lo tinggalin gue sendirian di sini?
Kenapa lu di sini aja sama gue sih ya? Ampun deh.
Pokoknya jangan sampai.
Lo ninggalin gue berdua sama Gisa di sini ya.
Rumah kamu kok jadi berantakan?

Mbak pulang dan nggak usah ke sini lagi.
Kamu mau ke mana?
Nggak tahu dan bukan urusan Mbak.
Kamu tahu kenapa papa sakit?
Papa sakit itu karena mikirin kamu, Ri.
Dia tuh nangis semalaman mikirin kamu.
Udahlah, kamu pulang sama Mbak ya.
Aku nggak punya rumah, Mbak.
Kamu itu kan adik Mbak.
Siapa bilang kamu gak punya rumah?
Aku gak punya rumah, Mbak.
Aku gak punya rumah.
Makasih Mbak udah perhatian selama ini sama aku.
Walaupun Mbak tahu sebenarnya siapa aku.
Riri denger ya, denger.
Rih, kamu itu adik aku, ya.
Sampai kapan pun juga.
Kita tuh tetap saudara, Ri.
Udah deh, udah.
Kamu makan dulu.
Kamu makan dulu.
Harus jaga kesehatan kamu demi anak kamu, Ri.
Udah, Bu, nggak usah peduli aku lagi.
Aku bisa jaga diri aku sendiri.